Kakang Wijaya. Seandainya saja Kakang belum memiliki Gayatri.
Perempuan cantik, kau mau ke mana?
Mau apa kamu mencegat
Tidak, aku tidak sudi.
lebih baik aku mati
Mati.
Ternyata Gayatri tidak tega membunuh Wijaya.
Rupanya cintanya pada Wijaya begitu dalam.
Aku akan mencari batu biru dan mencegah Wijaya menjatuhkan batu biru.
Aku harus menemukan batu keempat itu.
Dengan batu itu, aku bisa membalas dendam kepada Kang Wijaya.
Ya.

Sekarang dua batu sudah di tanganku.
Dan sebentar lagi dendamku akan terbalas.
Sekarang aku sudah kehilangan Gayatri dan Ningsih.
Aku harus bisa menyelesaikan semua persoalan ini.
Di mana kau berada?
Aku sudah lihat.
Kamu.
Telah mengumpulkan dua buah batu biru.
Apa maumu, Sarpala?
Sisa batu biru itu sekarang ada di tangan Wijaya Gayatri.
Jika kamu mampu mengumpulkan batu biru itu.
Aku akan membantumu balas dendam pada Ningsih dan Wijaya.
Bukankah itu maumu?
Aku memang ingin membalas dendam.
Tapi aku tak mau menyakiti Kakang Wijaya.
Setelah itu Gayatri.
Aku akan memberimu kesaktian yang luar biasa.
Perempuan ini masih mencintai Wijaya rupanya.
Dasar makhluk lemah.
Jika kamu tidak mau menerima usulanku,
Terpaksa aku memaksamu.
Aku akan menuruti maumu, Sapa.
Dan aku akan mengambil batu biru itu.
Dan membalas dendamku pada Wijaya.
Ini danau yang kelima.
Aku harus bisa menyelesaikan semuanya.
Dan aku akan menjelaskannya pada Gayatri dan Ningsih. Ini dia makhluk penghuni danau ini.
Hidup!
tentang pergerakan mereka
seperti apa ini tampilnya
Kakang selama ini belum bercerita tentang Ningsih.
Aku sudah melupakan semuanya.
Dan aku juga sudah memaafkan Kakang.
Ini ada dua batu yang harus aku kembalikan pada Kakang.
Semoga bermanfaat ya, Kang.
Terima kasih, Gayatri.
Dengan lima batu biru ini.
Kita akan selamatkan Dewi Kalyani.
Kenapa aku selalu mengharapkan cinta?
Dari orang yang salah.
Seandainya saja Kakang belum memiliki Gayatri.
Kau mau ke mana?
Mau apa kamu mencegat aku? Hahaha.
Aku tidak sudi.
Lebih baik aku mati.
Jangan bikin aku tambah marah, Nengsi.
Sebentar lagi aku akan membuat si Wijaya kekasihmu itu mati.
Sarpala akan membunuh Kakang Wijaya.
Dan aku akan membuat si Wijaya itu mati perlahan-lahan.
Dan aku ingin dia lebih menderita.
Dia sudah beberapa kali menyelamatkan nyawaku.
Sekarang adalah waktunya aku mempertaruhkan nyawaku.
Lepaskan Kakang Wijaya.
Aku akan membunuhmu.
Anak bau kencur.
Ternyata Kakang Wijaya sudah tidur pulas.
Aku telah menemukan kelima potongan batu biru itu.
Bagus, bagus Gayatri.
Aku juga mempunyai satu hadiah buatmu.
Kau mendapatkan Ningsih dan aku mendapatkan batu biru.
Gayatri, kamu telah mengelabuiku.
Sekarang perempuan itu milikmu.
Dan perempuan itulah yang telah merebut hati Kak Ujang.
Perempuan ini suatu saat akan merepotkan aku.
Lebih baik sekarang aku singkirkan.
Kang.
kau dapat memberikan diri sejahtera bagi bagi kaitku
kacau tous tidak kasihan aku
Sampai jumpa.